Aman udah, guyur aja semuanya.
Semuanya, tuh bibit-bibit jambunya juga.
Biar mati sekalian.
Itu orangnya bagus banget.
Tunggu, tunggu, tunggu. Ayo.
Kok kalian pada ada di sini?
Ini pada mau ke mana nih?
Mereka menemukan botol racun.
Di kebunnya Pak Kiai.
Orang itu akan datang lagi ke kebun.
Jadi Nabi Isa alaihissalam itu punya banyak mukjizat.
Salah satunya bisa menyembuhkan orang yang buta.
Sama ketika Nabi Isa itu waktu masih bayi.
Dia bisa berbicara seperti orang dewasa.
Tidak pintar kali.
ya allah ya allah
Alhamdulillah ada orang.
Assalamualaikum Ustazah.
Positi kenapa?
Ustazah, saya ngeliat setan.
Yang bener kok.
Ilo kan saya salah lihat.
Ya udah kalau gitu kita lihat aja yang sana langsung yuk.
Udah tuh, nah di sini.
Udah cepetan naik.
Bentar, bentar, bentar.
Kamu naik aja belum.
udah mikirin turun
Mikirin turun.
Kan gini situ.
Itu tuh.
Aduh.
itu di sana
tadi di situ
Buka, buka, buka.
Buka matanya, buka mana?
Tadi di situ, Ustazah.
Tadi di situ ada tiga biji pada encul-enculan.
Lompat lah berarti.
Gak ada positif.
Jadi ngeliatnya tadi di luar.
Terus kenapa ngajaknya ke dapur?
Pasti waktu kecil.
Astagfirullahaladzim.
Itu bukan hantunya.
Piring jatuhnya itu.
Gak usah takut sama hantu.
Ada Allah yang lebih besar dari segalanya.
Cakepan muka setan daripada muka saya.
Nih sepertinya aman-aman aja nih. Iya betul, Ustadz. Di sini.
beberapa hari lagi
Iya, boleh boleh Ustadz.
kalau gitu kita tunggu di sebelah sana aja ya
Aman udah, guyur aja semuanya.
Semuanya, tuh bibit-bibit jambunya juga.
Biar mati sekalian.
eh apaan itu
Ayo, ayo, ayo.
Jangan ditahan, jangan ditahan, jangan ditahan, jangan ditahan. Jangan ditahan.
Ustadz, udah biarin.
Percuma kita kejar, nggak keburu.
Untung ada ustadz yang nahan.
Kalau enggak habis sama saya tuh orang tuh.
Aduh ya Allah, bener-bener deh.
Bener ini racunnya nih.
Kita nggak nyium ini aja, udah kecium nih.
Mereka udah nuangin racunnya ini.
Ustadz, mending kita cek tanamannya semua ini, Ustadz.
Waduh, ini udah disiram semua ini.
Iya benar, Ustaz. Aduh.
Mereka benar-benar ingin meracuni sawahnya Kunanta ini.
Ustadz, lebih baik kita coba cek kebun sebelah sana.
Mudah-mudahan belum terkontaminasi ya Ustadz ya.
Santriwan semuanya dicek ya.
Ada nggak bau racun di setiap tanaman ataupun pepohonan?
Pak.
nggak ada ustadz
Pak Ustadz.
Iya sih, di sini sama sekali nggak tercium bau racun seperti di kebun sebelah tadi.
Kalau begitu mendingan sekarang kita sama-sama bersyukur sama Allah ya.
Untung keburu ketahuan tuh pelakunya.
Kalau enggak semua sawah, kebun, perairan, bahkan mungkin seluruh pondok pesantren kita bisa habis.
Nyium bau apa nggak?
Ini bau apa ya?
Ini baunya udah nggak asing lagi nih.
Bukan racun tapi.
Makan ubi mulu sih, makan ubi.
Ada orang kena musibah itu nggak boleh ditertawakan ya.
Kalian ini siapa sih?
Ini jangan-jangan komplotan pelaku penebar racun yang tadi nih.
Iya, bener tuh.
Tapi kok kecil-kecil ya badannya ya?
Ustadz, ini lebih baik dibuka aja langsung.
Ayo, buka, buka.
Kalian tadi siang udah pecahin genteng.
Sekarang ngapain kalian malam-malam begini ikut ke sini?
Dan juga sawah Kunanta bisa diselamatkan.
Beli markisa dibungkus katun.
Beli mie di kota Jakarta.
Ini semua berkat Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Ini semua demi Kunanta.
Ke Jakarta mampir ke rumahnya Bang Maman.
Main layangan di dekat pabrik gula.
Perkebunan Kunanta bisa selamat.
Berkat pertolongan Allah Subhanahu.
Ini juga semua berkat informasi dari Haikal.
Mungkin kalau nggak ada informasi dari Haikal.
Perkebunan Kunanta bisa rusak.
Mendingan sekarang sama-sama kita terima kasih sama Haikal ya.
Terima kasih ya, Haikal.
Terima kasih ya.
Juga ikut bantuin kok.
Nyelamatin kebunnya Kunanta.
Jadi saya di Kunanta ini jadi hero gitu, Ustadz.
tenang tenang tenang
Hampir lupa.
Sobri juga punya andil besar dalam misi penyelamatan kebunnya Kunanta.
Dia sudah menjadi hero yang sangat luar biasa.
Makdarit alias maka dari itu.
Ustadz mau kasih kamu hadiah, Sobri.
Wah.
Mau tahu hadiahnya?
Hadiahnya kamu kasih tausiah ntar subuh.